Pasti menganggap kalau orang itu baik hati dan peduli. Tapi ini tuh Prabu Wijaya, Amira. Manusia kejam, manusia keji. Kamu jangan percaya.
Sama dia ya, Nak. Ibu takutnya ini perangkap dia untuk menjebak kita lagi, untuk membuat kita lagi menderita. Tapi aku bisa ngerasain semua kata-kata Pak Prabu itu sangat tulus. Kamu mau dengarkan kata-kata Ibu, Amira? Iya, Bu Amira ngerti. Pak Erlanda, ada tamu untuk Bapak. Ini uang yang dijanjikan Pak Prabu Wijaya buat saya, kan?
sampai jumpa di video selanjutnya
Dinyatakan bersalah dan dihukum selama 18 tahun penjara. 18 tahun. Saya protes, Pak. Saya nggak melakukan pembunuhan itu. Nggak, saya nggak mau. Apa ini? Nggak, Pak. Saya nggak hukum, Pak. Saya protes, Pak. Saya tidak membunuh. Nggak, Pak. Saya tidak membunuh. Bukan saya yang membunuh Ihsan, Pak. Pak, bukan saya yang membunuh. Silakan. Tirta. Udah, Pak. Udah, nggak apa-apa, Pak. Lepasin. Dasar anak nggak tahu diri kamu. Hah? Kenapa kamu baru datang? Hah? Pak, dengerin. Kenapa kamu baru datang? Dengerin dulu. Masalahnya aku baru tahu Bapak di penjara. Kalau aku tahu dari awal, aku udah ke sini, Pak. Lagian Bapak kenapa bisa di penjara? Bukannya Bapak kerja sama Prabu Wijaya, orang
Sangat berkuasa itu. Jangan kamu sebut nama pengkhianat busuk itu di depan Bapak. Kamu tahu, Bapak dipenjara gara-gara siapa? Gara-gara Prabu Wijaya. Prabu Wijaya memenjarakan Bapak? Iya. Awalnya
Sama Prabu Wijaya sama-sama di penjara. Kemudian Prabu Wijaya minta Bapak untuk
Pasang badan supaya dia bisa bebas dari tempat ini. Dan Prabu Wijaya janji.
Sama Bapak, Bapak juga akan dibebaskan. Tapi semuanya omong kosong. Dia lepas tangan. Dan Bapak akhirnya ditahan di tempat ini.
Bisa kamu bayangkan berapa tahun Bapak di penjara? 18 tahun, Tirta. 18 tahun, Pak? Iya. Bapak
Sama dia bunuh orang. Kamu nggak usah ngungkit-ngungkit soal itu lagi, Tirta. Harusnya Bapak bilang ya sebenarnya kalau Bapak cuma jadi korban. Tirta, Bapak udah mengusahakan itu, tapi Bapak nggak punya bukti. Keterlaluan keparat orang itu. Selama ini Bapak udah
Dan setia sama dia, kenapa balasannya seperti ini, Pak? Bapak benar-benar sakit hati, Tirta. Dan Bapak tidak akan mendiamkan ini. Bapak harus membalas dendam dia, walaupun Bapak sampai mati. Tirta, bantu Bapak untuk menghancurkan Prabu Wijaya.
Sampai sehancur-hancurnya. Bantu Bapak. Pasti, Pak. Aku nggak akan melepasin dia. Kalau perlu aku akan hancurkan semua yang ada kaitannya.
Sama dia. Gampang, Tirta. Ada satu cara untuk menghancurkan Prabu Wijaya. Prabu Wijaya punya dua anak perempuan. Tapi Prabu Wijaya sangat sayang dengan anak bungsunya. Kamu dekati anak bungsunya.
Kamu hancurkan Prabu Wijaya melalui dia. Bisa? Bisa. Bagus, Tirta. Tirta anak Bapak. Amira, pokoknya kamu jangan pernah percaya.
Omongannya Prabu Wijaya ya. Ibu juga tadi sempat kaget, Nak, dia bicara seperti itu. Kalau saja itu bukan Prabu Wijaya, Ibu
Pasti menganggap kalau orang itu baik hati dan peduli. Tapi ini tuh Prabu Wijaya, Amira. Manusia kejam, manusia keji. Kamu jangan percaya sama
Sama dia ya, Nak. Ibu takutnya ini perangkap dia untuk menjebak kita lagi, untuk membuat kita lagi menderita. Tapi aku bisa ngerasain semua kata-kata Pak Prabu itu sangat tulus.
Kamu mau dengarkan kata-kata Ibu, Amira? Iya, Bu, Amira ngerti. Oh, Amira, kamu kenapa, Nak? Kenapa? Kenapa kepala kamu, Nak? Sakit? Amira cuma pusing dikit aja kok, Bu. Iya, lebih baik.
karena aku mendengar doa dari ayah makanya aku bisa sadar kembali
Ini semuanya mukjizat dari Allah. Ayahmu ada di dalam, lagi berdoa.
Mimpi itu yang menarik aku kembali dan membuat aku bisa buka mata. Doa dari ayah. Karena aku mendengar doa dari ayah, makanya aku bisa sadar kembali. Ini semua doa dari ayahku. Ayah? Iya. Tidak, Mira mimpi ayah ngaji buat Mira.
Dan itu yang bikin Mira sadar, Bu.
Tapi kenapa saat itu gambaran ayah di mimpiku adalah
Adalah Pak Prabu.
Enggak, aku nggak bisa cerita hal ini ke ibu.
Ibu bisa sangat marah sama aku nanti.
Tadi kan aku sempat minta Mas Iksan untuk menemui Amira.
Karena kalau kamu yang ngomong, Amira pasti dengar, Mas.
Mungkin Mas Iksan langsung ke sini dan mendoakan.
Pasti doa Mas Iksan yang didengar sama Amira.
Ibu kenapa, Bu?
Sebaiknya aku jangan katakan apa-apa dulu pada Amira.
Aku cari Mas Iksan dulu.
Ke mana ya dia?
Kenapa tetap dia nggak muncul juga?
Nak, kamu sebaiknya istirahat dulu ya.
Jangan pikirin yang macam-macam.
Tadi dokter bilang.
Katanya kamu sudah bisa dipindahin di ruang rawat.